Berkarya sejak awal dekade 90-an, trio penyanyi B3 sampai juga ke usia perak 25 tahun.
Untuk memperingati perjalanan karir mereka, sebuah perhelatan bertajuk B325 pun digelar pada pertengahan Agustus 2018 di The Palace SCBD Jakarta.
Tentu bukan B3 namanya jika tak menghadirkan aksi panggung yang mengagumkan.
Nola, Widi, dan Cynthia hadir menghibur para fans dengan deretan lagu pilihan lengkap dengan koreografi yang apik.
Persembahan ini bukan sekadar pertunjukan biasa bagi ketiganya.
Momen usia ke-25 bagi B3 menjadi penting untuk dirayakan sebagai pengingat atas segala pengalaman yang pernah dilalui selama berkarir di industri musik.
Lima tahun itu kan benar-benar harus dirayakan.
Benar-benar orang udah pada bilang semua deh itu nggak gampang, 25 tahun itu juga lama.
Dan orang bertanya-tanya betapa umur kita sebenarnya. Iya.
Jadi B3 udah 25 tahun, emang karena saya mulai dari SMP banget.
Kelas 1 SMP, Nola kelas 2 gitu.
Jadi emang bener-bener ini perjalanan dari langkah awal sampai ke sini itu harus dirayakan.
Sebuah persembahan spesial turut diberikan oleh trio ini.
Ya, Bitri menampilkan sebuah lagu lawas karya Guruh Soekarno Putra.
Bertajuk Damai yang mereka daur ulang.
Dan yang lebih istimewa lagi memang karena malam hari ini kita merayakannya dengan meluncurkan single lagu Damai.
Kita recycle satu lagu keren banget dari Mas Guruh Soekarno Putra yang diizinkan oleh kita untuk dipakai nih lagunya.
Diacak-acak malah dengan satu syarat, nyanyinya harus pakai kebaya.
Tak hanya hadir bertiga, malam itu Bitri juga ditemani tiga penyanyi pria beda generasi.
Yakni Mario Ginanjar, Nino, dan Gamaliel Tapiheru.
Bagi Mario, berkolaborasi dengan B3 memberikan kebanggaan dan punya tantangan tersendiri.
Perasaannya malam ini bisa berkolaborasi dengan B3 ini apa ya, sangat bangga banget.
Karena memang B3 itu salah satu.
Grup vokal yang legendaris, berkualitas, totalitasnya dalam bermusik juga tidak usah diragukan, gaya.
Pokoknya apa pun yang bagus-bagus B3 pasti kompak juga.
Ya, bukan hanya menang di lamanya bertahan di industri musik.
Lewat perhelatan ini, B3 juga telah membuktikan kualitas juga jadi hal pertama yang mereka jaga.
Energik dan selalu tampil memukau.
Semoga saja Bitri terus berkarya hingga waktu yang akan datang.
Kinanti Munggareni, Jakarta.